Saudara, Dewan Perwakilan Rakyat Amerika Serikat meloloskan rancangan undang-undang larangan penggunaan media sosial TikTok di Amerika Serikat.
RUU ini mendapat dukungan besar baik dari Partai Republik maupun Demokrat.
Orang setuju, 65 orang tidak setuju.
Langkah selanjutnya, RUU ini akan diajukan ke Senat.
RUU ini dibuat karena para pejabat khawatir data yang dikumpulkan TikTok dari pengguna di Amerika Serikat dapat menimbulkan ancaman keamanan nasional, terutama soal kerahasiaan data. 7, have a sleepover. All right, y'all, we doing black.
TikTok sendiri telah membantah dan menegaskan.
Mereka tidak terkait dengan pemerintah Tiongkok.
mereka juga akan mengambil jutaan dari karyawan pembinaan dan bisnis kecil
mereka akan menyebabkan kerja amerika lebih dari tiga ratus orang yang berhasil berhasil berhasil dan akan mengambil kelepasan tiktok anda
kami tahu betapa pentingnya tiktok untuk kalian semua
mereka memberikan pelanggan satu ratus tujuh puluh juta kita sebuah platform untuk berbicara secara bebas dan memperkuat lebih dari tujuh juta bisnis di amerika serikat
We know how important TikTok is.
To all of you. It has given our 170 million users a platform to freely express themselves and has empowered more.
Than 7 million businesses in the United States. Jadi ini sebenarnya adalah kali kedua nasib TikTok ada di ujung tanduk di Amerika Serikat.
Sebelum keluarnya RUU ini, mantan Presiden Donald Trump juga pernah meminta TikTok dilarang, tepatnya waktu itu tahun 2018.
Nah, kali ini langkah menghentikan TikTok sudah melewati tahap parlemen, lalu setelah ini akan ada persetujuan Senat.
Dan terakhir, kalau semua disetujuin, yang terakhir adalah Presiden Amerika Serikat Joe Biden akan meratifikasi RUU tersebut menjadi undang-undang.
Pertanyaannya, kenapa Amerika Serikat begitu kekeh pengen nge-ban TikTok di Amerika Serikat?
Ini keluar dari data Dinas Intelijen Amerika Serikat yang pernah memperingatkan parlemen kalau TikTok adalah
Instrumen politik pemerintah Tiongkok untuk menggerus demokrasi di Amerika Serikat.
Kali ini polanya berulang lagi nih. Kalau di 2020 waktu itu juga sedang mendekati pemilu, kali ini juga Amerika Serikat mau pemilu.
Kekhawatirannya makin besar kalau propaganda Beijing melalui TikTok ini akan membidik kandidat presiden baik itu dari Demokrat maupun Republik dan memengaruhi warga Amerika Serikat yang memiliki TikTok.
Syaratnya TikTok masih boleh beroperasi di Amerika Serikat.
Kalau induknya yaitu ByteDance melepas saham mayoritasnya dalam 6 bulan ke depan.
Artinya kalau ByteDance sudah ngelepas saham mayoritasnya, udah nggak dimiliki perusahaan Tiongkok, nanti dibeli oleh orang Amerika.
Artinya TikTok sudah tidak dimiliki oleh perusahaan Tiongkok dan sudah tidak ada hubungan lagi dengan Tiongkok.
Nah, di tengah ancaman ban TikTok di Amerika Serikat ini, media sosial TikTok melaporkan
Kalau kenaikan mereka atau pendapatan mereka naik di Amerika Serikat.
Total tahun lalu dilaporkan pendapatan TikTok di Amerika Serikat ini mencapai 16 miliar dolar.
Pendapatan ini jadi yang tertinggi sepanjang TikTok beroperasi di Amerika Serikat.
Nah, diprediksi juga saudara, kalau peningkatan pendapatan TikTok di 2023 ini akan
nah di tengah ancaman ban tiktok di amerika serikat ini media sosial tiktok melepas saham mayoritasnya dalam enam bulan ke depan
150 miliar dolar.
Jadi Anda kebayang ya kalau nanti beneran ada pengusaha Amerika Serikat yang ngambil alih TikTok.
Lalu dilepas oleh ByteDance, berapa besar cuan yang dimiliki oleh pemilik baru dari TikTok.
Bahkan nggak hanya TikTok yang melaporkan kenaikan pendapatan.
Perusahaan induknya yaitu ByteDance melaporkan lonjakan kenaikan pendapatan bahkan hingga 40% secara tahunan menjadi 120
Yang sudah lebih lama berkecimpung di dunia.
Lalu ini mencetak pendapatan 100.
Selisihnya tipis banget, 120 miliar.
Meta di tahun yang sama.
Ada kenaikan pengguna TikTok.
Bahkan di segala lini usia.
Kita lihat dari umur 18.
Naik menjadi 57%.
Meskipun angkanya lebih kecil.
Di usia 18 sampai 29 tahun.
Naik menjadi 44%.
Kecil kalau 3% di 2020.
Lihat bahwa kenaikan yang paling
Tajam memang terjadi pada
Berdasarkan data We Are Social,
Dengan pengguna TikTok tertinggi.
Kelima adalah Vietnam dengan pengguna 60.
Itu semua ada di Asia dan juga.
Amerika, Amerika Serikat, Amerika Latin.
Tepatnya Indonesia dan juga Vietnam.
Masuk 5 besar dari jumlah.
Nggak salah ketika kalau pemerintah.
Juga karena Amerika Serikat ini mulai
Khawatir. Nah, ini lebih soft.
Melalui media sosial yang semua orang udah
Megang dan udah kecanduan.